Ya, majunya Gibran di Pilkada Solo tentu ada dukungan, tapi juga ada penolakan.
Mungkin tadi juga sudah diwakilkan juga oleh Pak Purnomo bahwa DPC tetap mendukung duet Purnomo Teguh. Mbak Wiwi.
Bahwa hari ini kemudian kita tahu beberapa partai meskipun belum menyatakan secara deklarasi ya Pak Jarod dan juga Mbak Wiwi.
Tapi sinyal sinyalnya mulai agak agak melirik Gibran Rakabuming Raka.
Apa yang Anda baca dari situasi itu?
Iya, sayup sayup sudah terdengar bahwa Partai Gerindra ya, kalau tidak salah ingin mendukung Gibran gitu.
Dan saya khawatir ini jangan-jangan pengalaman 2015, 17, 18 calon tunggal gitu ya, nanti akan terjadi lagi di Solo gitu ya.
Nah, bagaimana dengan nasib kompetisi kontestasi?
Dalam pilkada langsung.
Itu yang kita harapkan mestinya memang apa pun bunyinya jangan aklamasi ya.
Jadi muncullah ada exercise untuk katakan gitu.
Menyorongkan gitu calon calon the bestnya dari partai partai lain.
Nah, ini masalahnya kan kalau partai itu kan pasti ada keberpihakan gitu ya.
Tadi kan dibilang bahwa ini Mas Gibran tidak mungkin dilihat aja sosoknya.
Jadi apa pun politik itu keberpihakan, partisan kan gitu.
Tidak mungkin tidak partisan.
Nah, dalam konteks ini dihitung menang kan gitu.
Kalau menang dia pasti dia akan menjadi kayak gula kan gitu.
Semut datang semuanya ke situ, lalu apa yang terjadi ya sudah calon tunggal.
Apakah Anda melihat bahwa artinya partai politik juga di Pilkada Solo juga pragmatis saja?
Ya melihat siapa kemudian yang paling kuat kira-kira peluangnya ya itu yang akan didukung begitu.
Iya, tidak usah jauh-jauh ke Solo.
Tangerang, Lebak, calon tunggal.
Nah itu kan ada tiga bahkan di Banten, Provinsi Banten itu yang tidak Lebak, Tangerang, kalau nggak salah satu lagi ya.
Kabupaten Tangerang, iya.
Jadi tiga itu calon tunggal semuanya.
Ini kan tentunya apa ya, semacam kita mengalami setback karena ternyata kompetisi kontestasi kadang kadang nggak diperlukan dalam demokrasi.
Padahal itu adalah core values-nya.
Inti dari demokrasi itu adalah sebetulnya partisipasi, kontestasi, dan representasi kan itu.
Representasinya di DPR kan gitu ya.
Partisipasinya melalui hak politik masyarakat.
Kontestasi melalui pilkada seperti itu.
Nah, ini yang nanti agak tidak apa ya, tidak utuh kita melakukan satu sistem demokrasi karena apa?
Karena partai politik masih hanya.
Hadir di pemilu dan di pilkada, pokoknya menang.
Oleh karena itu harus punya popularitas, harus punya elektoral.
Jadi daya dongkrak kemenangannya itu tinggi.
Kalau itu halnya pastinya senang partai.
Tapi mengapa kemudian tidak memberikan dukungan ke Pak Ahmad Purnomo, katakanlah begitu?
Daripada ke Gibran, karena kan secara portofolio kan mungkin Pak Ahmad Purnomo dan Pak Teguh ini lebih banyak berkecimpung di politik.
Menarik sekali ya.
Jadi Pak ini kan sudah menjadi wakil gitu ya.
Lalu Gibran ini dari pengusaha muda gitu ya.
Lalu ujuk ujuk tertarik kan gitu ya.
Ini bacaan umum ya.
Dari situ sebetulnya menariknya, mengapa kok lalu kalah popularitas Pak Purnomo ini.
Paling tidak yang dilirik oleh media dan sebagainya.
Gibran kan gitu.
Jangankan ini anaknya presiden.
Sudah mantan presidennya aja seperti AHY.
Itu luar biasa.
Beliau bisa bertanding dengan AHY.
AHY itu meroket daripada Anies waktu itu.
Jadi itu pun sudah tidak presiden. Kan.
Jadi wajar dia populer.
Cuman permasalahan kita ya itu tidak masalah.
Saya tidak mempermasalahkan orang muda.
Katakan kader muda.
Lalu dipromosikan oleh PDIP.
Yang kita masalahkan betul tidak Gibran ini punya gitu ya kompetensi, punya kapasitas, punya leadership nantinya.
Kalau integritas mungkin nggak usah dipertanyakan.
Karena kita tidak pernah mendengarkan apa pun ya.
Kelakuan kelakuan miring dari Gibran gitu.
Tapi bagaimana mengelola satu kota yang namanya Kota Solo.
Ini kota Solo kota sejarah.
Kota yang dipertahankan. Gitu.
Seni budayanya, local values-nya dan sebagainya.
Oke tidak dipimpin dia.
Nah, kita tanya ke Pak Jarod.
Apa kemudian kalau memutuskan Gibran, apa yang dilihat kompetensinya?
Saya memberikan apresiasi juga pada Mas Gibran sebagai anak muda.
Satu adalah dia mau belajar.
Dia mau belajar.
Dia mau turun ke bawah.
Dan dia masih menjaga etika. Ya.
Bagaimana Mas Gibran itu sowan ke Pak Rudi ya.
Bagaimana Mas Gibran sowan kepada senior senior ya.
Tentu saja masa ke depan itu adalah eranya anak muda.
Dengan berbagai macam terobosan terobosan gitu ya.
Ini sudah bukan lagi kita mengarah pada satu progres kemajuan.
justru kita harus meloncat
Loncatan-loncatan ke depan ini ya.
Dan ini ada pada Mas Gibran.
Sedangkan Pak Purnomo jelas dia punya pengalaman. Ya. Ya toh?
Punya pengalaman sehari hari mendampingi Pak Rudi.
Tentunya harus kita hitung.
Kalau menurut saya adalah apa tantangan kota Solo ke depan.
Dan siapa yang bisa menjawab tantangan itu.
Memberikan solusi atas tantangan tantangan itu ya.
Pada kandidat yang ada seperti sekarang ini.
Kita harus petakan betul ini.
Bagaimana tuntutan rakyat untuk bisa memberikan pelayanan yang baik ya.
Misalnya dengan kemajuan informasi dan teknologi.
Sudah bukan zamannya lagi sekarang kita gunakan kertas.
Sekarang sudah paperless semuanya. Ya.
Pemerintahan yang digital melalui electronic government.
Nah, ini tantangan-tantangan ke depan.
Kalau kita sih.
Sebetulnya kita harus bisa memetakan tantangan ini.
Sehingga kita bisa memutuskan.
Siapa yang mempunyai kapasitas untuk menjawab tantangan tantangan itu.
Kalau kita berpikir seperti itu.
Kita memandang bahwa kayak Pak Teguh, Mas Pak Pur, Mas Gibran.
Itu adalah kader partai yang kita perlakukan setara.
Tapi bagaimana untuk bisa menjawab tantangan itu?
Kalau untuk meraih kemenangan.
Insya Allah kalau Solo.
Jadi siapa pun sebetulnya dia majukan.
Siapa pun yang dimajukan menang.
Masalahnya bisakah yang diajukan dan menang tadi itu menghadirkan inovasi inovasi.
Jadi untuk Solo gitu.
Nah, itu nanti kita bahas juga.
Pak Jarod dan juga Mbak Wiwi di segmen terakhir dialog.
Termasuk juga ini soal penerimaan di masyarakat ataupun di kader di Kota Solo.
Tadi kan dijelaskan juga oleh Pak Pur bahwa ini memang dia berdasarkan penjaringan internal.
Nah, kalaupun kemudian siapa pun yang dimajukan.
Pak Jarod katakan ini pasti akan mendukung.
Tapi sejauh mana itu bisa berpengaruh nanti Pak Jarod ke dalam PDIP di Kota Solo?
Kita bahas nanti di segmen terakhir.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Ya, kami lanjutkan lagi diskusinya di segmen terakhir ini ke Pak Jarod.
Jadi kalau sebetulnya secara hitung-hitungan politik PDI Perjuangan begitu signifikan di kota Solo.
Kursi 30 ya, Mbak Wiwi di DPRD.
Katakanlah mungkin ya mungkin hampir pasti menang siapa pun yang diajukan. Jadi.
Apalagi yang ditunggu untuk
Kok agak jadi sulit tampaknya Pak Djarot. Mbok sabar sedikit gitu loh ya toh, sabar sedikit. Sekali lagi bahwa kita itu bukan hanya ngurusi kota Solo doang.
Kita ngurusi 270 gitu ya. Yang kayak kota Solo kan sebetulnya dalam.
Tanda kutip sudah aman. Artinya aman apa? Kita bisa maju sendiri, ya toh. Terus kita lihat partainya.
Solid, ya enggak? Kemudian di situ juga sangat signifikan kemenangan PD Perjuangan, termasuk.
Baik itu pileg maupun pilpres gitu kan ya. Jadi yang ditunggu-tunggu ya kalau menurut saya sabar.
Sabar sedikit lah, gitu kan ya. Sabar sedikit ya, supaya betul-betul ya kita mengambil keputusan.
Yang tepat, bukan untuk pribadi-pribadi, bukan untuk orang per orang, tapi untuk masa depan.
Kota Solo. Tentu saja apa yang sudah dibangun di Kota Solo kan kita tidak ingin ya ke depannya.
Menjadi semakin tidak baik. Oke, solid, tapi bahwa kemudian tadi Pak Purnomo juga katakan.
Ini kan sudah didukung oleh DPC, artinya kan dari PAC PAC.
Artinya kan suara grassroots ke Pak Purnomo.
Kader partai di PD Perjuangan itu paham betul ya bahwa keputusan rekomendasi itu ada di.
DPP partai. Dan apa pun keputusan DPP partai itu mereka akan royal. Dan itu ada pada peraturan partai.
Ya. Jadi itu aja sebetulnya. Jadi kalau menurut saya sih saya tidak terlalu khawatir.
Kalau ada dinamika di dalam.
Akan kuat, dinamikanya semakin menarik. Justru yang tidak ada dinamika, yang adem ayem, nah ini aku curiga ini. Nah, iya dong, curiga dong. Ini tidur atau memang kita nggak punya dukungan.
Dukungan di akar rumput ya. Justru dengan dinamika itu selama itu terkendali dengan baik, termanage dengan baik, wajar.
Tapi kan dinamikanya karena ada putra presiden Pak Jarod ini kan sebagai publik mengkhawatirkan ini membangun dinasti dan lain sebagainya, itu juga menjadi perdebatan.
Kalau masalah dinasti dan sebagainya saya sampaikan di sini ya. Apa tidak boleh ya seseorang siapa pun juga ya untuk menggunakan hak politik ya dipilih maupun ya untuk memilih. Kan boleh ya.
Dinasti adalah ketika dia menyiapkan betul, mengendorse betul, membiayai betul ya, dan kemudian orientasinya kepada materi. Ya.
Dinasti, kayak kerajaan. Ini kan tidak, ini sudah demokrasi.
Biarkan nanti masyarakat akan menilai, gitu kan ya, dia akan memilih siapa.
Ini aja kalau misalnya. Jadi jangan kemudian menghilangkan hak politis seseorang.
Baik, Mbak Wiwi, terakhir dari Anda, kita melihat Pilkada Solo ini ke depan akan bagaimana?
Hitung hitungannya seperti apa Mbak Wiwi secara politik?
Iya, ini kan praktek demokrasi lokal ya.
Tapi berimpact ke nasional tampaknya.
Jadi ada dilema tersendiri.
Negara kita ini kan negara berkembang, mempraktekkan demokrasi.
Di mana kita punya nilai-nilai budaya yang tentu tidak bisa kita putus begitu saja ketika kita menjalankan satu demokrasi yang tentu ini universal demokrasi.
Nah, tentu saya setuju apa yang disampaikan oleh Pak Jarod tadi bahwa sebetulnya hak untuk memilih, hak untuk dipilih itu leluasa.
Tentu itu menjadi persyaratan.
Jangan lupa tidak hanya dipilih atau memilih gitu ya, mencalonkan diri, itu adalah keleluasaan peluang bagi warga negara.
Tapi ada kesetaraan tadi itu diikuti oleh fairness.
Jadi oleh rasa keadilan di situ.
Jadi rasa keadilan itu yang menjadikan PDIP kan selama ini pokoknya keputusan DPP, ketua umum tegak lurus.
Diikuti oleh semuanya.
Berarti sudah meliputi atau kontennya itu sudah mewakili gitu unsur fairness tadi itu.
Fairness tadi itu artinya apakah gitu ya, kader yang sekonyong konyong datang tiba pilkada tiba akal kan gitu.
Jangan seperti itu.
Jadi kaderisasi itu terbaca secara runtun, secara terpola, terformat, sehingga tidak ada kehabisan akal.
Oh iya, berarti apalagi PDI Perjuangan sudah memiliki mass political base gitu ya yang sangat signifikan.
Kalau nanti di Jawa Barat jangan mendadak mendadak juga.
Jadi calon itu sudah jelas digodok dari mulai di sekolah politik dan sebagainya.
Demikian juga yang di lokal.
Di lokal ini yang seharusnya.
PDI Perjuangan ini mohon maaf Pak Jarod.
Harus memberikan role model, menjadikan contoh bahwa kontestasi kompetisi harus terus berlangsung.
Jangan sampai ada Mas Gibran disandingkan dengan kaleng kosong.
Atau apa itu namanya itu kotak kosong. Kotak kosong. Iya.
Kita kan harus bernyawa juga.
Mudah-mudahan ada lawannya ya Pak Jarod.
Kita berharap seperti itu biar fair.
Biar fair. Oke. Jadi diputuskan kapan Pak Jarod?
Kita sih target kita itu akhir Maret.
Oke, akhir Maret. Semua di 270 sudah ada keputusan.
Tapi yang menarik adalah PDI Perjuangan itu punya sekolah partai, Prof. Iya.
Ada sekolah partai untuk calon kepala daerah.
Tentunya mereka nanti setelah direkomendasikan.
Ya, sudah mendapatkan rekomendasi akan ditugaskan untuk ikut sekolah partai. Ya, oke. Di training Oke, baik.
Kita lihat seperti apa kemudian dinamika ini, Pak Jarod Saiful Hidayat.
Dan juga Mbak Wiwi terkait dengan Pilkada Solo.
Apakah kemudian restu itu diberikan kepada Gibran atau ada kejutan yang lain?
kita tunggu seperti apa
Terima kasih banyak Pak Jarod, Mbak Wiwi, Mbak Siti Zuhro.
terima kasih sudah hadir di layar demokrasi malam hari ini
Demikian Layar Demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan juga dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama dengan Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Saya Reinhard Sirait.